Kita istirahat aja dulu, kita makan, keburu jamnya habis.
Iya, udah soal bayar-bayar tenang deh.
Ian, Ian. Kalian duluan aja, tapi gue masih ada yang mau gue omongin sama Boy.
Ih, nggak usah keles. Lo tuh sama Boy masih punya waktu banyak banget setelah.
Kalau udah yuk kita sekarang cabut, kita kan Jamnya habis.
Terus udah gitu Adriana pernah sempat bikin Boy susah move on.
Pasti Reva ilfeel banget, dia gak mau deh sama si Boy.
Terus itu Reva bisa berantem sama Adriana sama bokapnya juga.
Kalau sampai Reva tahu Adriana.
Itu mantannya Boy, udah pasti Reva tuh bakal ngejauh dari Boy.
Kalau gini ceritanya sih, boy jangan sampai tahu dulu dong.
Kalau misalkan Adriana itu mama tirinya Reva.
Aku tuh masih mau ngebahas soal.
Papa kamu yang telpon.
Lagi istirahat ya?
Emangnya kenapa, Om?
Enggak, Om cuma mau tanya.
Kesiapan kamu untuk datang nanti di pesta anniversary pernikahan om sama tante.
Om sangat berharap kamu datang loh.
Gitu ya, Om?
Om itu pengen memperkenalkan kamu sebagai pasangan yang paling cocok untuk Boy.
Om mau semua kerabat.
Kenalan om, saudara-saudara om tuh kenal sama kamu.
Tapi Om, Reva takut malah ngecewain Om kalau Om harapannya sebesar itu sama Reva.
Kamu gak usah takut.
Kamu pasti akan menjadi yang paling menarik nanti.
Dan kamu benar-benar jadi kebanggaan Om.
Lagian kalau boleh jujur nih.
Om tuh berharap.
Kamu tuh bakal menjadi menantunya Om.
Ya, insya Allah, Om.
Makasih ya Om udah percaya juga sama Reva.
Reva akan usahain buat datang.
Semoga aja aku gak ngecewain Om juga ya.
Oh iya, gak bakal kecewa dong, Om.
Kalau kamu nggak datang, baru Om.

Aduh, jangan gitu dong, Om.
Oke, makasih ya.
Kok mukanya kelihatan seneng banget gitu.
Reboy, ngapain nih berdua-berduaan di sini?
Reva sama Boy gak boleh tahu dua-duaan di sekolah.
Siapa yang cuma berduaan doang?
Ini kan tempat terbuka.
Lagian juga banyak orang bisa ngeliat kita.
Kok. Lagian kan ini jam istirahat, Mel.
Lagian kalian pada ngapain sih di sini?
Mau ngajakin belajar bersama Boy.
Soalnya kan lo tuh paling pintar di antara kita nih.
Jadi kalau nggak ada lo kayaknya nggak asik deh.
Nanti kalau nggak ada lo ya, Boy.
Yang ada kita pada bengong aja.
Gak ada yang ngerti.
Gue tadi abis privat tau sama Boy.
Bukan begitu, saudara Boy.
Gimana kalau nanti pulang sekolah kita belajar bareng?
Gue setuju banget tuh.
Tapi kayaknya mendingan kalian aja dulu ya.
Soalnya gue pulang sekolah harus langsung bimbel.
Terus selesai gue pulang dari bimbel.
Lah, kok gak ngajak-ngajak sih lo?
Ih, Rey.
Reva, lu jahat banget.
Masa lu maunya pinter sendiri?
Kita gak ikutan.
Mendingan kita daftar aja di bimbelnya Reva.
Gue udah daftar soalnya.
Denger yang gratisan ya seneng.
Tapi kok Rebo bisa dapat gratisan ya?
Gimana caranya sih?
Ya karena kepala bimbel di situ tuh kenal sama Boy.
Dia tahu kalau Boy itu juara Olimpiade Matematika.
Dan makanya dia nawarin Boy buat jadi modelnya.
Supaya banyak anak muda di luar sana semakin banyak yang mau belajar.
Terus kan gue diri di situ.
Dan orangnya ngeliat gue juga.
Ya udah deh, gue diajak sekalian.
Dan kepala lembaganya juga minta buat Boy supaya promosi.
Iya, bimbel itu.
Promosiin gimana re maksudnya?
Ya, rencana sih gue sama Reva mau jadi model iklannya mereka.
Yah, gue gak dapet gratisan dong.
Bebek, kamu nih nggak boleh sombong.
Beneran deh, pasti asik banget tuh kalau kita semua bisa ikut gabung bimbel di sana.
Kita istirahat aja dulu, kita makan.
Keburu jamnya habis.
Iya, udah soal bayar-bayar tenang deh.
Ian, Ian, Ian, Ian.
Kalian duluan aja, tapi gue masih ada yang mau gue omongin sama Boy.
Ih, gak usah keles.
Toto sama Boy masih punya waktu banyak banget setelah sekolah.
Udah yuk kita sekarang cabut, kita kabur jamnya habis.
Telepon dari siapa, Mon?
Ya angkat aja lah, Mon. Siapa tahu penting.
Kasian dia, Mon.
Dia ketangkap semalam gara-gara balapan liar.
Dan sekarang dia di sel.
Gue juga gak tahu gimana.
Gue harus minta tolong sama siapa lagi gue gak tau, Mon.
Kalau bukan sama lu.
Giliran ada masalah lu baru nyari gue sekarang. Hah?
Selalu bilang kalau nggak ada yang bisa nolongin Ivan selain gue.
Lo berdua kemarin mana aja?
Sekarang ada masalah baru nyari gue.
Gue gak peduli.
Lo minta bantuan aja sana sama temen geng lo itu.
Gue udah cerita semuanya ke mereka.
Tapi mereka nggak ada yang mau tolong, nggak ada yang mau bantu.
Sekarang gue harus peduli.
Setelah lo berdua udah ngecewain gue.
Lo urusin aja sana sendiri.
Gue ngaku salah.
Sekarang nyesel kan lo?
Giliran susah lo baru nyari gue sekarang.
Ivan masuk penjara.
Gara-gara semalam dia balapan liar.
Dan anak black cobra gak ada yang bantuin dia sama sekali.
Dan jujur gue juga udah males.
Biarin aja sendiri.
Biar dia belajar.
Ivan juga kan sepupu lu dong.
Lu bantu lah, Mon.
Gue diajarin sama Babe.
Buat tetap bersikap adil.
Gak peduli siapa pun orangnya.
Karena yang dilihat bukan dari orangnya.
Tapi apa yang udah dilakukan orang itu.
Sekarang liat gue udah berapa kali bantuin Ivan.
Tetep aja dia ngecewain gue kan.
Gak apa-apa, biar aja dia sekarang belajar.
Wah.
Ibu, saya mah ya sudah 2 hari ini teh bingung sama si Abah.
Suka senyum senyum sendiri, suka ngalamun.
Gak tahu kenapa.
Dulu-dulu mah nggak kayak gitu ya, Ding ya.
Nggak mau kokotoran, bobolokotan oli.
Pengennya teh bersih ya, wangi.
Ini juga peralatan makanan ibu sudah dibersihin.
Ibu gelis, jangan kapok.
Datang ke sini ya.
Sering-sering datang sini bawa makanan.
Berbunga-bunga rasanya kalau ibu ada di sini.